Media sosial tengah ramai membicarakan tentang bahan bakar minyak jenis Pertalite.
Yang dianggap lebih boros setelah mengalami kenaikan per 3 September lalu.
Sempat juga ramai tentang pemberitaan bahwa adanya perubahan warna yang terjadi pada produk Pertalite.
Yang membuat masyarakat yakin bahwa memang ada perbedaan antara produk Pertalite sebelum dan sesudah kenaikan harga.
Ya, kekhawatiran masyarakat ini juga diperkuat dengan semakin panjangnya antrian di SPBU.
Nah, kondisi ini juga bisa saja mengindikasikan bahwa kendaraan bermotor memang lebih cepat mengalami kehabisan bahan bakar.
Sebelum naik sih, ya saya ngerasain sih lebih irit gitu ya, lebih irit pemakaiannya gitu kan ya.
Ini semenjak naik jadi 10.000 itu agak boros.
Ya, saya biasanya ngisinya itu seminggu sekali gitu kan.
Ini bisa seminggu dua kali.
Pakai keduanya, mobil yang satu ini saya pakai Pertamax, tapi yang mobil satu lagi saya pakai Pertalite.
Yang berasa itu sebenarnya itu Pertalite.
Beberapa ya 3 kali lah saya memperhatikan.
Awalnya saya tidak percaya, saya ternyata bukan dari saya aja.
Banyak pengguna lain dan teman-teman saya juga mengatakan Pertalite itu sekarang cepat habis.
Hal senada juga dirasakan oleh Aryadi.
Hingga akhirnya pria yang berprofesi selaku kurir ekspedisi ini memutuskan untuk berganti jenis bahan bakar.
Iya, saya pindah.
Semenjak saya ngerasain, saya merasa boros di situ, saya akhirnya pindah.
Saya sekarang pakai.
Karena aktivitas saya kan nggak berubah dari yang sebelum naik sama yang setelah naik itu nggak berubah.
Yang berubah itu ya bar di motor itu yang tadinya saya bisa kalau pulang sampai di rumah ya.
Menanggapi tudingan ini, PT Pertamina Patra Niaga memastikan pihaknya tidak pernah mengubah.
Kualitas maupun komposisi Pertalite pasca kenaikan harga BBM.
Quality control juga terus dilakukan sejak BBM turun dari kapal hingga distribusi di SPBU.
Baik, kami tegaskan sekali lagi bahwa tidak ada perubahan spesifikasi atau kualitas pada produk BBM RON 95.
Atau yang kita kenal dalam Pertalite yang dijual di lembaga penyalur resmi Pertamina.
Sebenarnya warna asli BBM itu adalah bening.
Sehingga kita menambahkan zat pewarna ya.
Ini hanya bertujuan untuk masyarakat umum dapat membedakan jenis BBM yang digunakan.
Dan zat pewarna ini atau warna itu tidak berpengaruh terhadap performa atau kualitas atau spesifikasi BBM.
Sementara itu, ahli bahan bakar dan pembakaran Fakultas Teknik Mesin dan Dirgantara Institut Teknologi Bandung,
Trius Wijajanto menilai tudingan penurunan kualitas Pertalite.
Baru bisa dibuktikan bila
Uji teknis di laboratorium dengan skema.
sebenarnya ini adalah perubahan yang terlalu mudah
Dengan uji teknis, dugaan itu bisa didukung atau disanggah berdasarkan data dan fakta yang ada.
Ya, begitulah pendapat ahli maupun sanggahan dari pihak Pertamina.
Tapi yang pasti bisa kita lakukan saat ini adalah mengetahui caranya menghemat BBM dengan cara berkendara yang benar.
Tips dari pengamat otomotif Sony Susmana berikut ini.
Bisa dipraktekkan pada semua jenis BBM.
Tips pertama adalah berakselerasi dan bermanuver dengan halus.
Saat berkendara, atur kecepatan secara bertahap.
Usahakan selalu memberi jarak dengan kendaraan di depan.
Menjelang lampu merah juga sebaiknya sudah mengerem dari jauh lalu melaju dengan gigi netral.
Karena perilaku mengerem kemudian menekan pedal gas berulang akan membuat boros bahan bakar.
Bila memungkinkan, hindari kemacetan.
Tapi bila harus dihadapkan dengan macet, pastikan kita bisa mengontrol emosi.
Nah, yang jadi masalah adalah kemampuan manusia dalam mengontrol emosi itu kan berbeda-beda.
Ada yang mungkin dikejar waktu, kemudian ada yang sudah ditunggu orang.
Sehingga mereka terlihat stres.
Ketika stres, mereka mengemudikannya jadi seruntulan.
Ke kanan, kiri, segala macam.
Tips berikutnya adalah jangan malas memindahkan persneling, khususnya kendaraan dengan sistem transmisi manual.
Baik transmisi manual maupun matic, perhatikan RPM atau putaran mesin yang ada pada speedometer.
Usahakan kendaraan melaju dengan putaran mesin di rentang 2000 hingga 2500 RPM.
Dan yang tak kalah penting adalah pastikan kendaraan Anda menggunakan jenis dan tekanan ban sesuai ketentuan pabrik.
Bukan berdasarkan kenyamanan pengemudi atau penumpang.
Selain itu, aturlah AC kendaraan di kisaran suhu 22 hingga 24 derajat Celcius. Kemudian yang masalah adalah kemampuan manusia dalam mengontrol emosi. Itu juga beda-beda.
Jangan membawa barang berlebihan di bagasi.
Serta lakukan perawatan mesin kendaraan secara berkala.
Dan perlu diketahui, kendaraan bermotor yang sebelumnya diisi Pertamax lalu berganti ke Pertalite.
Juga bisa membuat konsumsi BBM jadi terasa lebih boros.
Hal ini terjadi karena Pertamax secara umum memiliki nilai kalor dan oktan yang lebih tinggi dibanding Pertalite. Suci Bacin, Wahyu Ramadan, Tangerang, Banten.